Lalu bagaimana sikap dari Wali Gereja Indonesia?
Kita sudah terhubung dengan Romo Agustinus Heri Wibowo.
Yang merupakan Sekretaris Konferensi Wali Gereja Indonesia atau KWI.
Selamat sore menjelang malam, Romo.
Selamat sore, Ibu.
Romo, sekali lagi kami tim CNN Indonesia mengucapkan berduka atas insiden ini.
Dan izinkan kami menanyakan bagaimana kemudian sikap resmi dari KWI.
Atas kejadian ledakan bom yang terjadi di Gereja Katedral Makassar.
Baik, terima kasih.
Kami sudah sampaikan pernyataan resmi dari Konvensi Wali Gereja Indonesia.
Jadi pernyataan sikap dan himbauan terhadap peristiwa bom bunuh diri.
Di depan Gereja Katedral Makassar.
Hari Minggu 28 Maret 2021.

Lokasi pintu gerbang arah jalan Kajolalido.
Depan pagar gereja Katedral Makassar.
Telah terjadi peristiwa bom bunuh diri.
Di tengah situasi umat Katolik yang sedang mulai pekan suci.
Khususnya merayakan Raya Minggu Palma.
Terhadap hal tersebut.
Konferensi Wali Gereja Indonesia dengan ini menyampaikan.
Dan duka cita mendalam.
Atas peristiwa yang menciderai.
Rasa kemanusiaan seluruh bangsa.
Yang telah mengakibatkan adanya.
Korban luka-luka.
Peristiwa bom bunuh diri.
Tersebut bukan hanya menjadi keprihatinan umat Katolik semata.
Melainkan keprihatinan seluruh bangsa dan negara Indonesia.
Tiga, kami sampaikan kecaman keras.
Atas tindakan bom bunuh diri.
Yang merendahkan martabat manusia.
Menghancurkan nilai-nilai kemanusiaan.
Dan menambah daftar panjang.
Tindakan terorisme di bumi Nusantara yang kita cintai.
Disampaikan himbauan kepada seluruh umat Katolik.
Untuk tetap tenang dan tidak terprovokasi.
Kami sampaikan seruan kepada seluruh umat dan masyarakat.
Untuk tidak takut dan resah.
Namun tetap waspada.
Keenam, kami sampaikan himbauan.
Agar tidak ada di antara kita.
Yang memposting gambar atau video.
Tentang peristiwa kekejaman tersebut.
Yang justru dapat menimbulkan.
Keresahan masyarakat lebih lanjut.
Ketujuh, kami sampaikan kepercayaan penuh.
Bahwa pemerintah, TNI dan Polri.
Mampu mengusut tuntas kasus ini.
Dan dapat menciptakan suasana aman dan nyaman.
Bagi masyarakat Indonesia.
Dan khususnya masyarakat Makassar.
Akhirnya kami berharap agar peristiwa ini.
Tidak merusak atau melemahkan.
Hubungan antar umat beragama.
Dan kepercayaan yang selama ini.
Terus-menerus kita bangun, kita rawat, kita kembangkan.
Semoga Allah senantiasa memberikan berkat damai sejahtera.
Dan dengan pada kita semua.
Demikian pernyataan dari Konferensi Wali Gereja Indonesia.
Terima kasih.
Ya, Romo Agustinus, kita tahu bersama bahwa
Bagi umat Katolik, perayaan ibadah Minggu Palma ini adalah
Ibadah penanda jelang Pekan Suci Paskah.
Ibadah pasti juga masih akan terus dilakukan.
Apa kemudian imbauan bagi Anda agar ibadah bisa terus dilakukan?
Namun bisa juga tetap waspada.
Baik, yang pasti tetap tenang, jangan takut, jangan resah.
Tetapi jangan hilang kewaspadaan.
Karena pemerintah dan juga aparat keamanan telah menjamin.
Bahwa ada plan yang dilakukan sesuai prokes masing-masing tempat ibadah.
Gereja Katolik akan dilindungi.
Untuk itu, selamat ibadah dalam situasi yang memprihatinkan ini.
Namun tetap percaya kepada Tuhan.
Campur tangannya pada segala kehendak baik dan usaha-usaha baik.
Kita bawa dalam doa untuk persatuan, kerukunan, dan kebaikan.
Hidup kita berbangsa dan negara.
Baik, terima kasih banyak Romo Heri sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Breaking News.
Itu tadi dialog kita bersama dengan Romo Agustinus Heri Wibowo.
Yang merupakan Sekretaris Konferensi Wali Gereja Indonesia atau KWI.
Terima kasih banyak Romo Heri.
Terima kasih. Selamat malam.